Kendati KPU sudah membantah bakal menjadi salah satu syarat resmi pencapresan.
Namun wacana tes baca Al-Quran bagi para kandidat presiden dan juga wakil presiden ini keburu menjadi kontroversi.
Apakah ini ide yang substantif dan bagaimana Islam menempatkan kriteria seorang pemimpin pemerintahan?
Terutama di negara Indonesia.
Kita akan berdiskusi dengan pengurus Majelis Ulama Indonesia, Abdul Moqsith Ghazali.
Assalamualaikum, selamat malam Pak Abdul.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Muqsit, ini terkait dengan tanggapan Anda terkait dengan wacana tes baca Al-Quran bagi para calon presiden dan juga cawapres.
Gimana sih, Pak?
Sebenarnya kemampuan membaca Al-Quran itu tidak menjadi kualifikasi yang dipersyaratkan di dalam konteks calon presiden Indonesia.
Yang tidak didasarkan kepada syariat Islam.
Warga negara bisa saja ingin mengetahui kemampuan lain di luar kemampuan manajerial mengatur negara.
Yaitu kemampuan di bidang agama.
Karena itu sah saja dari sudut publik Islam ingin mengetahui kemampuan para kandidat calon presiden Indonesia.
Seberapa jauh mereka bisa menguasai pokok-pokok ajaran Islam.
Dan seberapa jauh mereka mengerti argumen.
Argumen lebih dalam dari sekedar pokok ajaran Islam.
Tapi Pak, Pilpres sebelum ini kan tidak menjadi salah satu hal yang ramai diperbincangkan ya.
Tapi tahun ini bahkan kedua kubu ini jadi menjadikan tes wacana baca Al-Quran ini.
Untuk sebagai senjata untuk masing-masing berbalas.
Gimana tuh, Pak?
Pilpres ini kan merupakan kelanjutan dari dinamika politik di pilkada kemarin.
Di mana politik identitas terus mengeras.
Maka dampak lanjutan dari politik identitas di Pilkada DKI adalah berujung kepada pilpres sekarang ini.
Karena itu kelompok-kelompok yang di dalam Pilkada DKI menyuarakan politik identitas.
Maka kemudian mereka masuk ke dalam politik nasional.
Membawa, menggendong ideologi yang sama.
Ini terkait dengan Bapak mengatakan ada politik identitas atau jejak politik identitas dari Pilkada DKI.
Mengakar atau juga ini berkelanjutan di Pilpres 2019.
Ini suatu hal yang baik atau bagaimana, Pak?
Sebenarnya kan di dalam konteks negara Indonesia yang bukan negara Islam.
Itu tak diperlukan persyaratan itu.
Tapi bahwa kemudian umat Islam ingin tahu seberapa jauh calon-calon pemimpin ini mengerti.
Apa namanya, ajaran Islam itu hak dari setiap warga negara.
Pak Moqsith, saya teruskan kembali ya.
Kalau misalnya untuk tes baca Al-Quran ini,
Apakah juga bisa menjadi indikator seorang para calon pemilih itu?
Untuk melihat apakah pemimpin atau sosok ini bisa menjadi pemimpin yang baik secara Islam.
Berkualitas secara agama Islam untuk Indonesia atau gimana, Pak?
Tentu tidak ada jaminan.
Tapi bahwa sebagian umat Islam.
Ingin mengetahui seberapa jauh calon yang ingin dipilihnya mengerti ajaran Islam.
Itu adalah hak mereka.
Misalnya orang orang Aceh.
Karena terbiasa di sana pilkada disertai dengan uji kemampuan baca Al-Quran.
Maka begitu juga ketika calon presiden itu bergerak berkampanye di Aceh.
Mereka juga ingin tahu seberapa jauh calon-calon ini mengerti atau bisa membaca Al-Quran.
Itu hak dari para pemilih sendiri.
Oke, tapi juga menjadi salah satu kriteria seorang pemimpin yang baik berarti untuk negara ini.
Ya tentu bukan persyaratan mutlak.
Karena persyaratan yang pokok itu kan adil, punya kemampuan, berintegritas.
Tidak korupsi di masa lalu, tidak melakukan pelanggaran pelanggaran hak asasi manusia.
Kejahatan kemanusiaan itu kan persyaratan.
Sekedar itu, ingin mengetahui seberapa jauh mereka mengerti.
Memahami ajaran Islam.
Seperti yang mereka anut.
Itu adalah bagian dari hak pemilih.
Untuk mengetahui lebih jauh.
Mengenai calon pemimpin yang mau dipilihnya.
Pak Moqsith, mengenai wacana
Tidak hanya wacana tes baca Al-Quran.
Tapi politisasi agama terus kemudian.
Juga saling balas terkait dengan.
Melaksanakan ajaran agamanya. Ini kalau dari sudut pandang MUI seperti apa, Pak?
Ya, politisasi agama tentu saja politisasi agama yang mengarah kepada politik yang menajamkan.
Friksi-friksi di lingkungan umat Islam tak diperlukan.
Tapi kalau politiknya adalah politik kebangsaan, politik kemanusiaan, ya itu diperlukan.
Misalnya menyuarakan tentang pentingnya mencari atau memilih pemimpin yang adil.
Pemimpin yang punya kemampuan mengelola negara itu penting disampaikan kepada publik.
Dan siapa yang paling memenuhi kualifikasi dari persyaratan itu.
Hanya yang tadi itu adalah persyaratan tambahan menjadi appendix dari persyaratan-persyaratan pokok.
Yang sudah ada di dalam undang-undang.
Baik, terima kasih Pak Abdul Moqsith Ghazali atas tanggapannya.
Terkait dengan isu tes dari wacana baca Al-Quran, kemudian juga beberapa hal terkait dengan